Jakarta Selatan akan menerima limpahan berkas perkara FS dan kawan-kawan. Menurut informasinya ada 11 perkara. Tadi kita sudah rapat koordinasi dengan pihak kejaksaan dan pihak kepolisian tentang teknis penanganannya, pengamanannya termasuk juga dalam rangka untuk agar nanti persidangannya berjalan dengan lancar. Jadi kalau hari ini